Sejak Jumat pagi, antusiasme pengunjung Alobank Festival 2022.
Yang digelar di Istora Senayan, Jakarta Pusat sudah terlihat.
Ribuan pengunjung dari berbagai daerah di Indonesia.
Rela antre di loket penukaran tiket.
Untuk dapat menyaksikan konser dari sejumlah bintang tamu.
Yang dihadirkan dalam Alobank Festival 2022.
Seperti para fans boyband asal Korea NCT Dream.
Para fans yang disebut NCTzen itu.
Rela menunggu berjam-jam.
Demi untuk menyaksikan idola mereka.
Kemarin sih kita udah excited banget dari kemarin.
Udah siapin semua-semuanya.
Dan sekarang alhamdulillah udah bisa masuk ke sini.
Ini tujuannya ke sini apa nih?
Berdua kemarin dapat undian dari Transmart. Oh, dapat undian dari Transmart. Ya.
Dengan adanya Festival Alobank ini seperti apa, Mbak, tanggapannya?
Seru sih akhirnya setelah 2 tahun.
Udah nggak ada konser lagi.
Terus ternyata ada konser dan kedatangan NCT Dream.
Makasih banyak buat
terima kasih banyak lagi
Selain pertunjukan musik,
Pengunjung yang tengah mencari peluang pekerjaan.
Juga dapat berkunjung ke job fair.
Lebih dari 50 perusahaan di bawah naungan CT Corp.
Bergabung dan membuka ribuan lowongan kerja.
Tim Liputan CNN Indonesia.